Video amatir milik petugas memperlihatkan saat tukang ojek berinisial M.
Kedapatan membawa bakso yang berisi sabu pada Kamis siang.
Agar petugas lapas tak curiga, ia bahkan melengkapi bakso dengan kuahnya.
M pun berusaha mengelabui petugas, namun petugas curiga dengan gerak-geriknya.
Dan benar saja, saat bakso dibongkar,
Di dalamnya terdapat plastik klip berisi sabu dengan total berat 3 gram.
Kepada petugas lapas, tukang ojek berinisial M itu mengaku.
Hanya diminta mengantarkan bakso ke Lapas Mataram dengan upah Rp30.000.
Meski pelaku berkilah hanya dititipkan.
Namun petugas tetap memeriksa pelaku dan tiga orang warga binaan yang menerima paket bakso.
Tukang ojek yang membawa dan sekaligus yang diduga barang itu.
Akan dimasukkan ke atas nama warga binaan Habib Rahman.
Sedangkan di lapas ini yang ada namanya Habiburrahman, tempat alamat berbeda.
Di Jakarta, Satuan Narkoba Polres Jakarta Barat menggerebek sebuah rumah mewah.
Di kawasan Karawaci, Tangerang Selatan, Kamis dini hari.
Yang diduga menjadi laboratorium narkoba jenis sabu.
Terungkapnya laboratorium narkoba berawal dari satu orang yang diamankan.
Di kawasan Kalideres, Jakarta Barat.
Polisi mengembangkan kasus ini dan berhasil menggerebek rumah elit.
Yang diduga dijadikan laboratorium narkoba.
Indikasi yang kita temukan dari hasil pengembangan di wilayah Kalideres.
Wilayah Kalideres, Jakarta Barat. Dengan melakukan pendalaman tersebut,
Kita mengindikasikan kita menemukan lab yang memproduksi sabu.
Dan hasil indikasi awal yang bisa kita sampaikan ini adalah jaringan internasional.
Hingga saat ini polisi masih mendalami dugaan adanya pelaku lain.
Yang diduga laboratorium ini merupakan jaringan internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.